Setelah mengambil sampel beberapa semut yang meneror warga Desa Pageraji Banyumas,
Tim ahli entomologi dan parasitologi Fakultas Biologi Unsoed Purwokerto.
Melakukan penelitian sampel semut yang diambil dari pelepah kelapa.
Kemudian dilakukan penelitian bentuk fisik dengan menggunakan mikroskop.
Dari hasil pengamatan, tim ahli mengidentifikasi semut-semut ini masuk dalam jenis Tapinoma sessile.
Atau biasa dikenal dengan semut bau.
Pasalnya saat dipencet, tubuhnya semut ini akan mengeluarkan bau tak sedap.
Tidak hanya itu, semut ini juga sangat agresif, namun tidak seagresif semut api.
Semut ini dalam satu sarangnya atau koloni bisa memiliki 200 ratu.
Faktor inilah yang diduga menjadi penyebab perkembangbiakan semut menjadi lebih cepat.
Meski telah berhasil mengidentifikasi jenis semut,
Sampel semut masih akan dikirim LIPI untuk penelitian lebih lanjut.
Dari ciri dari semut Tapinoma sessile ini adalah warna hitam kecoklatan, kemudian juga ukuran itu sekitar 2,4 sampai 3,3 mili. Kemudian.
Yang khas sekali adalah jumlah ruas antena itu 12.
Sebelumnya warga satu desa di Banyumas, Jawa Tengah resah dengan munculnya ribuan semut hitam.
Tidak hanya menyelinap ke rumah warga, semut hitam ini juga menyerang tanaman dan pohon di pekarangan.
Bahkan semut membuat sarang dan bertelur di pohon kelapa.
Sehingga membuat warga terganggu saat mencari nira.
Tim ahli dari Unsoed ini menyarankan pengendalian semut dengan cara menggunakan umpan yang telah diberi insektisida.
Cara ini dinilai akan lebih efektif dibanding dengan cara menyemprotkan insektisida secara masif.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.